Persija Jakarta akan tetap dapat menggunakan Stadion Utama Gelora Bung Karno di Piala AFC.
Namun pihak pengelola kompleks GBK menegaskan perlunya persiapan yang matang sebelum pertandingan.
Untuk meminimalisir terjadinya insiden seperti yang terjadi di final Piala Presiden.
Persija akan menjamu klub Singapura Tampines Rovers 28 Februari mendatang.
Insiden dan kerusakan yang terjadi di Stadion Utama GBK saat final Piala Presiden.
Antara Persija Jakarta versus Bali United sempat menimbulkan kekhawatiran.
Pihak Persija tidak akan diizinkan kembali menggunakan Stadion GBK di Piala AFC.
Saat itu, beberapa fasilitas stadion seperti pintu masuk, pagar pembatas,
Hingga kawasan taman rusak akibat ulah supporter.
Total kerugian akibat rusaknya fasilitas GBK ditaksir mencapai 150.
Juta rupiah.
Waktunya tidak konflik dengan kepentingan Asian Games.
Baik itu untuk kepentingan pertandingan ataupun kepentingan lainnya.
Maka itu terbuka untuk digunakan oleh siapa pun.
Sejauh mengikuti ketentuan-ketentuan yang berlaku.
Termasuk juga ketentuan di dalam persiapan-persiapan penyelenggaraan eventnya.
Kalau tidak ada persiapan yang baik.
Tentu kita tidak.